Upah minimum provinsi setiap tahun terus dinaikkan oleh pemerintah pusat, diteruskan ke pemerintah provinsi.
Ibu kota DKI Jakarta merupakan kota yang memiliki upah minimum tertinggi seluruh Indonesia.
Menteri Tenaga Kerja Indonesia mengeluarkan surat keputusan mengenai kenaikan upah minimum provinsi tahun 2018.
Kementerian Tenaga Kerja menetapkan kenaikan UMP sebesar 7 hingga 8,71%.
Dalam surat Menteri Ketenagakerjaan Hanif Dhakiri menyebutkan,
Gubernur wajib menetapkan UMP 2018 serentak pada 1 November 2018.
Sementara upah minimum kabupaten kota ditetapkan paling lambat 21 November 2020.
UMP ditentukan berdasarkan pada Peraturan Pemerintah Nomor 78 Tahun 2015 tentang Pengupahan.
Dalam PP ini, perhitungan kenaikan upah minimum berdasarkan inflasi dan pertumbuhan nasional.
Berikut besaran kenaikan upah minimum provinsi untuk wilayah DKI Jakarta dari tahun 2014 hingga tahun 2018.
Yang berhasil dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Kita sudah lihat angkanya, kita bedah lagi.
Tentang sewa maupun biaya transport juga dengan sekarang adanya pelemahan ekonomi memang turun di bawah UMP yang tahun ini 2017.
Intinya kan itu survei di 5 pasar, harganya turun, harga penyediaannya turun.
Jadi ini menunjukkan ada sedikit softening di ekonomi kita. Dan ini perlu kita sikapi bahwa nanti UMP yang akan ditentukan harus bisa menjamin kesejahteraan yang lebih baik buat buruh. Nomor dua adalah juga mendorong agar dunia usaha bisa mendapat situasi yang lebih kondusif.